Polisi masih menjaga ketat Rumah Sakit Bayangkara di Jalan Kartini, Pekanbaru Riau.
Dan di rumah sakit ini ada jenazah 4 terduga teroris yang menyerang Mapolda Riau tadi pagi.
Polisi memeriksa seorang warga yang melintas dengan berjalan kaki di depan Rumah Sakit Bhayangkara Riau.
Dan polisi menghentikannya dan meminta ia membuka tas yang ia bawa.
Namun polisi hanya menemukan alat mancing ikan, tidak ada benda yang berbahaya.
Hingga Rabu siang, polisi masih berjaga-jaga di sekitar lokasi.
Dan polisi juga menutup Jalan Kartini yang menuju ke Rumah Sakit Bayangkara.